Dahulu kala, di suatu tempat yang jauh, ada sebuah kota yang tidak biasa bernama Animoga.
Mengapa itu tidak konvensional?
Karena tidak ada manusia yang hidup di kota itu.
Hewan yang bisa berbicara dan bernyanyi dan menari dan hidup dalam masyarakat seperti manusia.
Oh ya ampun, suamiku.
Mengapa kau harus pergi berkokok setiap pagi?
Aku mengerti, ini sudah pagi.
Aku akan membuatkanmu teh.
Biarkan aku tidur selama 5 menit lagi.
Oh, induk ayam, ayo pergi.
Dan ke mana semua orang pergi?
Kau belum dengar?
Itu telah dicuri.
Mengapa kau melakukan itu, suamiku?
Semua hewan berbaris menuju rumah wali kota dan berkumpul di sekitarnya.
Wali kota adalah burung hantu yang bijaksana dan kacamatanya sangat penting baginya karena.
Mereka di sebelah sana.
Rakyat Animoga, aku berdiri di depan kalian tanpa bisa melihat.
Seperti yang kalian tahu, tanpa kacamataku, aku buta.
Aku hanya bisa melihat kegelapan.
Kegelapan yang pekat.
Maka dari itu, aku telah memutuskan untuk tidak berpartisipasi.
aku tidak akan berpartisipasi dengan mereka
aku tidak akan berpartisipasi dengan mereka

harus kita lihat

jangan pernah tahu dia berbisnis
tapi sejaroo temanmu menunjukkannya kepada mereka

membuatkan kacamata lagi untukmu
oh sayangnya tidak
Kacamata itu dibuat dengan batu delima langka.
Yang bisa membuat mata butaku melihat lagi.
Batu rubi itu tidak bisa ditemukan lagi.
Maka kami akan temukan pencurinya.
Dan mendapatkan kembali kacamatamu.
Apa kau mencurigai seseorang?
Aku tidak ingin menuduh siapa pun.
Ya, kita semua tahu siapa pelakunya.
Rubah licik yang bersaing dengan wali kota kita dalam pemilihan.
Hanya dia yang memiliki motif untuk melakukan hal itu.
Oh iya, benar-benar, tentu saja.
Patroli kambing, mari kita mulai bekerja.
Maka, patroli kambing dan polisi banteng berangkat.
Bertekad untuk mendapatkan kembali kacamata Ruby.
Dan menempatkan rubah yang licik di balik jeruji.
Beberapa melalui interogasi.
Aku tidak punya alasan mencuri kacamata.
Aku ingin pertarungan yang
Adil dengan burung hantu.
Aku tidak menipu.
Beberapa melalui pemeriksaan.
Lihatlah setiap sudut dan di sudut rumah ini.
Kau tidak dapat menemukan sesuatu yang tidak ada.
Tapi mereka semua gagal mendapatkan kacamata Ruby.
Aku yakin bahwa rubah itu memiliki kacamatanya.
Di mana dia sembunyikan itu?
Aku kira hanya ada satu pilihan.
Ini adalah pilihan terakhir.
Semoga aku tidak terlambat.
Aku tahu aku tidak.
Sebenarnya kau terlambat 40 menit.
Tenanglah, pria kecil.
Shakespeare pernah berkata.
Apa yang ada pada waktunya.
Dia tidak pernah mengatakan itu.
Mungkin kau tidak mendengarnya.
Apa kau yakin tentang ini?
Ini adalah pilihan terakhir.
Kambing itu menceritakan kisah tentang kacamata yang hilang.
Dan pemilihan wali kota yang akan datang.
Detektif keledai mendengar semuanya.
Tapi apakah dia mendengarkan?
Kau memanggilku untuk penyelidikan kecil seperti itu?
Seluruh kota telah mencoba dan tidak ada seorang pun.
Jangan bicara lagi.
Kau punya asisten?
Tapi rasanya enak menggunakan kalimat itu.
Sekarang, berapa banyak uang yang kita bicarakan di sini?
Ini baru setengahnya.
Kau akan mendapatkan setengahnya lagi setelah pekerjaan selesai.
Kena, kambing, dan kau.
Sobat kecil.
Selamat Hari Tikus.
Detektif keledai memulai penyelidikannya.
Dan di mana lagi untuk mencari petunjuk selain rumah tersangka utama?
Aku tidak mencuri kacamata.
Dan kenapa aku harus percaya padamu?
Di mana kau pada malam pencurian?
Aku ada di sini.
Menghabiskan waktu bersama keluargaku.
Apa kau punya bukti?
Kau dapat menanyakannya.
Mengapa aku harus mempercayai mereka?
Mengapa kau mencalonkan diri sebagai wali kota?
Kehidupan di Animoga tidak seperti dulu lagi.
Hampir tidak ada pekerjaan.
Dan ditambah lagi.
Bandit malam bertopeng.
Aku ingin membawa perubahan.
Aku ingin membuat hidup lebih baik untuk hewan.
Kau pikir pekerjaan burung hantu buruk?
Aku tidak berpikir begitu.
Apa yang telah dia lakukan untuk menangkap bandit malam? Tidak ada.
Burung hantu bukanlah pemimpin yang baik.
Itulah tepatnya yang dikatakan oposisi.
Aku tidak percaya padamu.
Seperti aku tidak percaya bayanganku.
Mengapa kau harus mempercayai bayanganmu?
Jangan bicara lagi.
Kau ada di rumahku.
Aku seorang detektif, oke?
Selanjutnya, detektif keledai berkeliling kota berbicara dengan penduduknya mengajukan pertanyaan.
Menurutmu ayam duluan atau telur duluan?
Jika ada yang mungkin, apakah mungkin ada yang tidak mungkin?
Detektif, apa ada pembaruan?
Aku pikir ayam datang lebih dulu.
maksudku apa pembaruan

Maksudku, apa pembaruan dengan kasusnya?
Aku tahu siapa yang punya kacamata.
Dan semuanya akan keluar besok.
Tapi tolong beritahu.
Jangan bicara lagi.
Temui aku di alun-alun kota.
Akan kukeluarkan jarum dari tumpukan jerami dan kemudian memakan jeraminya.
Sekarang pergi dan keluar.
Kau.
Berada di kantorku.
Aku seorang detektif, oke?
Keesokan harinya, semua orang berkumpul di alun-alun kota.
Aku di sini untuk memberitahu kalian bahwa aku memiliki kacamata ruby wali kota.
Tapi sudah rusak.
Apa?
Kalian tahu, temanku ini, Tuan Slot, menemukan gelas di tepi danau tadi malam dan memberikannya padaku.
Kita tidak punya waktu seharian, tapi apa yang kita miliki.
Di sini adalah.
Ini. Kau dapat melihatnya tidak dapat diperbaiki.
Bicarakan. Kita akan membicarakannya nanti. Nanti.
Kacamataku rusak, maka.
Aku tidak akan pernah bisa melihat lagi.
Kita berbicara tentang penglihatanku di sini.
Kau mengatakan itu dijaga dengan aman.
Bisakah kau diam sekarang?
Tidak, aku tidak akan diam.
Aku ingin penglihatanku kembali.
Kau berjanji padaku bahwa kacamata itu aman bersamamu.
Pak Wali Kota, Tuan, apa yang kau bicarakan?
Rakyatmu ingin tahu.
Jangan katakan apa pun pada keledai bodoh ini.
Kau adalah orang yang bodoh di sini.
Pria yang ada di sini.
Dia di sana.
Maaf, orang ini datang dengan rencana bahwa aku memberitahu semua orang kacamataku telah dicuri.
Sehingga aku mendapat simpati kalian dan memenangkan pemilihan wali kota lagi.
Dan kau setuju?
Karena kabar di sekitar kota adalah bahwa Fox akan memenangkan pemilihan ini.
Aku tidak ingin kehilangan posisiku.
Tetapi Mouse di sini kehilangan sesuatu yang lebih besar.
Diamlah kau bodoh.
Aku tidak akan tinggal diam.
Mouse adalah bandit malam.
Kau tidak dapat menangkapku.
Burung hantu itu berbohong.
Bohong dan begitu juga.

Dia adalah pencuri yang sebenarnya. Dia dan Slot. Mereka.
Melakukannya, Tuan Slot tidak pernah menjadi bagian dari itu dan.
Bahkan bukan kacamata yang sebenarnya. Ini replika murah.
Yang asli masih aman di rumah.
Tidak dapat satu hal pun.
Dan saat aku pergi untuk bicara dengan tuan burung hantu.
Aku berharap orang-orang bersimpati padaku.
Aku tidak bisa tetap buta lagi.
Jangan khawatir, pemilihan seminggu lagi.
Dan sehari sebelumnya kita akan simpan kacamata di rumah Fox.
Kita kemudian akan menggerebek rumahnya dan membawanya dan pemilihan akan menjadi milikmu.
Semoga semua berjalan lancar.
Yang benar saja.
Aku tidak percaya aku menganggapmu sebagai temanku.
Dan kau wali kota, aku lebih mempercayaimu.
Aku kecewa dan begitu juga semua orang.
Jadi, burung hantu dan tikus ditangkap.
Dan semua orang bersorak untuk detektif keledai.
Aku ucapkan terima kasih.
Aku sangat berterima kasih.
Aku tidak pernah berpikir keledai akan begitu pintar.
Jangan menilai sebuah buku dari sampulnya.